Kami bener, Pak, nggak bohong. Trio Hansip aja ngeliat, Pak.
Kalian kalau ingin minta naik gaji, jangan begini caranya.
Pakai ngarang cerita ada pocong segala.
Waduh, Pak, benar. Kami bukan mau minta naik gaji.
Tapi emang benar, pocongnya banyak banget.
Kalau Bapak nggak percaya, lihat aja sendiri dari sana, Pak.
Pak RT, ayo kita periksa.
Hansip gajinya murah, mending pakai seragam security.
Duh, aku jadi bingung, lelah, capek.
Sebenarnya apa sih yang diomongin?
Ini ngelamar, ini ngelamar.
Gua punya anak buah tuh kagak ada yang benar semuanya.
Satu budek, yang satu lemotnya ampun-ampunan.
Terserah lu deh.
Yaudah, cek dalam yuk.
Iya, iya Bang ya.
Lah, lah.
Gek, pala gua sakit, Gek.
Elah, sini sini kamu pegang.
Aduh.
Aduh.
Ya nyangkut guanya.
Rengat.
Waduh, kok panjang banget.
Kok bau apa ya?
Bu apa nih?
eh kentut ya
ini bau menyen
Men.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Aduh.
Aduh, gua nggak berani.
Aduh, gelap banget.
Lu gimana sih?
Gua takut.
Ada. Eh, nggak ada.
Aman. Ente kaget-kagetin aneh aja. Bilang-bilang dong, Bang. Gua kirain muka lu tuh kayak pocong. Itu kayak pocong. Iya, muka ente kan jelek.
Banyak banget jekdor pocongnya di sono. Nggak taunya di sini tuh ternyata tanahnya bekas.
Kuburan banyak, Dek, Dar. Bener, Bang. Kalau gitu nih bakalan jadi mall pocong dong. Ya. Pocongnya pada keluar semuanya, mau aku nggak jadi ngelamar. Yaudah, mendingan cabut aja deh. Daripada lama-lama, mendingan kita kabur.
Dari sini ya, daripada banyak pocong-pocong yang lain. Serem.
Kakak juga nggak tahu. Kakak mau cek ya?
Rafa tenang aja. Kamu di sini.
Bukan model kalau.
Bisa, beda-beda udah. Hey, Ih, nalor sama aib hama dong. Bu Endang mah kasih bed cover aja. Ih, Bu Messi naon. Aduh, maaf ya, ini.
Ibu nggak ada model baju terbaru ya? Ih, aduh sayang banget ya, kepengen banget itu buru-buru dibuka.
Mall yang terbarunya. Karena apa? Karena apa? Karena biar cepet-cepet bisa ngehe. Ya kan? Kan enak di situ bisa belanja baju-baju.
Bagus, pastinya ada tempat nongki enak. Oh, betul banget tuh Bu Messi. Kalau di mall belanjanya itu
Kita nggak keringetan, terus model bajunya banyak lagi. Aduh Bu Endang, Bu Messi, mendingan juga belanjanya.
Di sini harganya nggak mahal, bagus-bagus. Kalau di mall harganya kan mahal. Bener nggak, Bu Ranti?
Hei, mahal bukan sembarang mahal, tapi kan pemandangannya bagus, ada view-nya. Jadinya kan.
Aja dong. Lagian Bu Messi nih, kalau di mall belanja banyak makanan. Kita bisa beli makanan, ya kan? Tuh. Bu Endang.
Dwi. Aduh. Pocongnya. Pak RT, Pak Dwi, gawat nih, gawat. Ada pocong, banyak banget di lahan yang mau kita bangun.
Iya, Pak, tanahnya retak-retak, terus keluar pocong.
Kok bisa ya, Pak Dwi?
Kalian jangan mengada-ada ya.
Betul, Pak, bukan ngada-ngada.
Kami bener, Pak, nggak bohong.
Trio Hansip aja ngeliat, Pak.
Kalian kalau ingin minta naik gaji,
Jangan begini caranya.
Waduh, Pak, benar.
Kami bukan mau minta naik gaji.
Tapi emang benar, pocongnya banyak banget.
Kalau Bapak nggak percaya,
Lihat aja sendiri dari sana, Pak.
Pak Rete takut ya?
Saya berani lah.
Enak aja dibilang saya penakut.
Nggak mau langkah selangkah aja jalan gitu.
Emang Pak Rete beneran berani?
Ya bener lah.
Kan ada Pak Dwi.
Ya, Pak Dwi.
Barengan kita ke sana, Pak Dwi.
Terang aja berdua.
Kalau sendiri mah dia udah ngibrit.
Mari Pak RT.
Pocong bangkit dari kubur.
Emang ini kita lagi ada di film kan?
Ih, itu mah jangan disebutin atuh ari Bu Messi.
Kalau pocong bangkit dari kasur.
Nggak mungkin ada.
Mana ada dikubur.
Banget nih.
ih susah lihatnya
iya enggak masanya
Ih.
Lihatnya.

Ih.
Ah!
Asapnya juga tebal bikin batuk.
Kak, kita balik aja yuk.
Enak di sini.
Iya, asapnya bau bikin batuk.
Serem banget ya tempat ini.
Kok nggak ada pintunya ya?
Mana ya jalan keluarnya?
Kok nggak ada pintunya?
Kayaknya kita ke situ aja deh.
Iya, topinya terbang.
Atas pohon lagi.
Yuk kita kejar.
Nah, itu topinya.
Kodam itu kodam.
Tenang dulu, tenang dulu. Tarik napas.
Di sebelah sana ada pocong.
Aduh, saya juga dari sana tadi dikejar pocong.
Berarti kita semua dikejar pocong.
Kali.
Kalian gak apa-apa kan?
Ayo, kita semua jauh-jauh dari sini yuk. Ayo.
Aduh, jadi bagaimana?